Jangan pernah sebut-sebut nama itu, oke?
Sekali lagi aku bilang ya.
Aku sama orang yang namanya nggak mau aku sebut.
Hubungannya udah selesai. It's
Iya, aku juga.
Duh, bisa ketahuan nih.
Aduh, apaan lagi nih lembek-lembek?
Enak banget nih pasti nih.
Iya bener kan teh kebo.
Belum apa-apa udah suwe.
Jadi kita berdua aja ke restorannya.
Bener-bener deh kamu Ayang Laura.
Tega-teganya peluk-pelukan sama Tristan.
Kapan aku dipeluk kayak begitu?
Yaudah, kita mau dinner dulu ya.
Jangan pernah datang ke rumah saya lagi.
Jangan pernah acak-acak rumah saya.
Mentang-mentang kaya lu jangan sombong ya.
Nih bapaknya si Japri.
Dari Cililitan sampai Tanjung Priok.
Tanah yang selebar jagat.
Jangan kata rumah bapak.
Pale bapak kalau dijual saya beli.
Nih bapaknya si Japri kalau tahak keluar.
Apalagi sih yang kamu lakukan nih?
Daddy harus cari Laura.
Harus cari di mana?
Saya sendiri nggak tahu Laura saat ini ada di mana.
Kan Mami tahu sendiri.
Laura hilang begitu aja.
Tanpa bekas sama sekali.
Ya ampun, Dad.
Pasti Rangga sudah nemuin Laura.
Dan mereka pasti udah tinggal bersama, Dad.
Kita cari aja ke sana.
Kalian pasti tahu di mana Rangga.
Rangga. Atau kalau kamu nggak tahu di mana Rangga,
Kayak orang tuanya.
Laura ada di mana?
Kita kan nggak ngumpetin Kak Laura.
Iya kan, teman-teman? Iya.
Malah pergi lagi.
Itu dia Rangga.
Laura nggak ada di sini.
Om kan sudah tugaskan kamu.
Cari Laura sampai ketemu.
Masa nggak bisa ketemu sampai hari ini?
Kamu ini kan pacarnya.
Harusnya kamu bertanggung jawab.
Di mana Laura kamu harus tahu dong, Rangga.
Laura udah gak peduli lagi sama saya, Om.
Dia udah mutusin saya, Om.
Jadi kamu pikir begitu putus,
Lantas kamu lepas tangan.
Nggak mau tahu Laura ada di mana.
Nggak bisa begitu dong, Rangga.
Bukan kayak gitu, Om.
Om nggak mau tahu.
Kamu mau putus atau nggak putus?
Mau pacaran atau nggak pacaran?
Kamu harus bertanggung jawab.
Kamu harus cari Laura sekarang juga.
Pokoknya besok Om datang.
Laura udah harus ada di sini.
Udah, kamu jangan banyak ngomong.
Yang penting besok kita balik lagi.
Laura udah harus ada bersama dengan kamu.
Kita pergi, Mam.
Jangan pernah sebut-sebut nama itu.
Sekali lagi aku bilang ya.
Sama orang yang namanya nggak mau aku sebut.
Buburnya udah selesai.
Kalau dilihat-lihat kayaknya.
Cantik juga ya.
Laura gitu loh.
Lu kayaknya kalau dilihat juga.
Kalau rambutnya nggak kayak horden sih kayaknya cakep.
Lu pikir nih rambut lu ini nggak kayak hordeng?
Aja. Makanya kamu bikin rambut kamu kayak Ken, tahu gak sih?
Kayak pasangannya Barbie gitu.
Yaudah makan lagi ya.
Kakak mau ke mana?
kakak mau kemana
Kan masih sakit.
Karangga mau jalan dulu ya.
Karangga mau nyari Kak Laura.
Kalian jangan bandel ya.
Kalian gak dimarahin.
Kalau Kak Lauranya ketemu.
Itu baru adiknya kakak.
Enggak.

Makasih ya. Kamu.
ala llama aku dong siapao
Tristan, tadi kan aku udah bilang.
Aku tuh udah gak pacaran lagi sama dia.
Jadi mendingan kita pergi aja yuk.
Yeah, I'm sure. Yuk.
Udah, nggak ada tapi-tapian.
Ra, buka, Ra.
Ikutin mobil itu, Bang.
Ini ada makanan.
Karangga kok nggak ada di kamar ya?
Apa mungkin di kamar anak-anak kali ya?